Ngerti dan bisa lupa sama saya. Udah, kamu jangan sedih. Kamu janji sama saya mau bantuin nyebarin undangan ke warga kamu.
Bu. Masya Allah, apa yang dilakukan anakku?